Kalau lulus puasanya nih, Bapak hadiah sepeda. Gimana?
Masyarakat diimbau untuk tetap berjaga-jaga.
Udah lama lo nggak rame kayak gini. Ini loh, Pak, lagi.
Seperti saat kamu mencintai rupiah.
Dengan mengenal, merawat, dan menjaga.